Selamat malam. 2 jam jelang laga Timnas U23 melawan Timnas Irak memperebutkan posisi ketiga di Piala Asia 2000.
Rosi hadir dengan narasumber spesial.
Kali ini lupakan politik karena malam hari ini seluruh bangsa Indonesia berharap Indonesia bisa tampil di Olimpiade.
Nah, malam ini saya ditemani oleh mereka-mereka yang tentu sangat berkompeten untuk bicara soal bola.
Tepuk tangan untuk Akmal Marhali, pengamat sepak bola.
Lalu ada Ralf Scheunemann, warga negara Jerman tapi pendukung timnas Indonesia. Yes.
Saya juga harus memperkenalkan bahwa ia memiliki seorang putri bernama Claudia yang merupakan pemain timnas putri Indonesia.
Di Piala AFF Putri tahun 2023 lalu, Claudia menjadi top skor dan pemain terbaik.
Itu karena bapaknya atau karena ibunya?
Supaya nggak berantem. Kombinasi aja.
Lalu kemudian yang sangat ngetop juga, tapi yang selalu diledekin dengan Justin Hu.
Ya, tentu saja Justinus Lhaksana atau Coach Justin, pengamat sepak bola yang pernah menjadi pelatih timnas futsal Indonesia tahun 2020.
Dan yang kali ini harus tepuk tangan yang paling meriah. Saya nggak tahu.
Apakah teman-teman supporter bola di sini?
Ini adalah legend pemain timnas Budi Sudarsono.
Pemain legenda timnas Indonesia yang pernah bermain di Piala Asia 2002, 2004 dan 2007 dengan mencetak satu gol di Piala Asia 2004 dan satu gol di Piala Asia 2000.
Tepuk tangan untuk semua yang hadir malam hari ini.
Karena kita akan bicara soal wasit dan VAR.
Waktunya nyetak gol pakai VAR nggak?
Berarti Bung Budi beruntung nggak waktu itu nggak ada VAR?
Karena ada VAR ini jadi gimana? Untung aku udah nggak main.
Ya kalau ada VAR dulu kena VAR terus dia nggak cetak banyak gol dia.
Malam hari ini saya ingin menjadi ya.
Mengutarakan unek-unek netizen 62.
Komika Betawi David Nurbianto, pendukung Timnas.
Karena tadi di awal udah bilang pakar, pakar, pakar, saya doang yang pakir.
Jadi sebenarnya nggak perlu dikenalin bro sih ya.
Karena kita masih belum bisa move on dari kekalahan Uzbekistan yang sangat menyakitkan.
Itu nggak kurang-kurang artis-artis ikut menyerbu akun Instagramnya wasit loh.
Bukan cuma sekedar netizen kaleng-kaleng.
Sampai Kiai Yusuf Mansur juga ikutan.
Nah, saya mulai dulu dengan free kick atau possible penalty yang batal saat timnas melawan Uzbekistan.
Kalau di sini sekali lagi saya ingin mengulang.
Ini sesuatu yang lazim nggak?
Dilihat dari apa ulangannya itu.
Itu yang saya lihat mau penalti atau nggak penalti, yang penting ada pelanggaran.
Tapi dilihat dari setelah dilihat dari VAR kok dia nggak menentukan pelanggaran.
Nah, itu yang saya lihat, oh ini kok seperti ini.
Kita juga bingung gitu loh.
Kan kalaupun misalnya tidak jadi penalti, mestinya.
Ini bahkan membatalkan keduanya. Ya.
Saya lihat berapa kali ya.
Tapi yang jadi pertanyaan kan yang menjadi apa namanya, yang nggak diterima oleh netizen lah.
Apakah kena body itu kan setelah kena bodinya.
Ini subjektif, seandainya tidak kena body.
Nah, hal kayak gini itu terjadi setiap minggu di Liga Inggris.
Ya, tapi kan pertanyaannya kalaupun tidak ada penalti,
Sebenarnya kalau kita lihat wasit Shen Yinho ini sudah berijtihad bahwa itu pelanggaran.
Yang kemudian kita perdebatkan di dalam kotak penalti atau di luar.
Berijtihad bahwa kejadian itu di luar kotak penalti.
Nah, kemudian wasit VAR.
Ada kejadian yang harus di view on review.
Bahwa tidak terjadi pelanggaran.
Yang diambil bola bukan kakinya Witan.
Nah, ketika itu kemudian ada diskusi view.
Bahwa ini bukan terjadi pelanggaran.
Tapi ini adalah murni.
Pemain Uzbekistan itu ambil bola.
Dan memang bola yang diambil sama pemain Uzbekistan.
Jatuh kena badannya pemain Uzbekistan.
Tidak ada pelanggaran berdasarkan keputusan view on review VAR itu.
Jadi sebenarnya netizen kita salah kalau mencaci maki wasit itu.
Tapi wasit VAR yang kemudian melihat itu tidak ada pelanggaran.
Bola diambil oleh pemain Uzbekistan.
Dan Witan Sulaiman jatuh di tengah-tengah badan dari pemain Uzbekistan.
Ini wasit ini menurut gua.
Maksudnya niup peluit nggak sengaja gitu, ah ketiup gitu atau gimana?
Atau dia wasit ini sebenarnya udah riset.
Bahwasanya tahu konten yang engagementnya tinggi di Indonesia adalah konten prank.
Jadi sebenarnya wasit ini nyari engagement sebenarnya.
Jadi kita kan ramenya karena kita di prank kan.
Iya, lawan Uzbek yang notabene kita tahu kelasnya jauh di atas kita.
Kita kan sedikit pun peluang itu harus kita manfaatkan.
Termasuk konten pelanggaran ini yang menurut saya.
Alih-alih kita kayak dapat harapan baik gitu, penalti.
Oh, teganya kau wasit. Oke, kedua ya.
Saya mau tambah, Witan itu kurang drama.
Karena langsung mengharapkan penalti.
Kalau kita bicarakan soal penalti tidak penalti.
Tetapi yang saya tidak bisa mengerti.
Kalau memang itu wasit tidak memberikan.
Ya, jadi adalah tendangan dari gawang.
Tapi menurut saya kalau memang itu dilakukan salah.
Tendangan dari gawang untuk Uzbekistan.
Tendangan dari posisi yang sama.
You juga merasa bahwa wasit nggak fair ya?
Tunggu, yang saya tanya beliau. Enggak, enggak. Enggak, iya apa enggak? Saya menurut
Mungkin 51% nggak fair.